Ron, lu dapet dari mana petasan segitu banyak? Ngutang sama yang jualan petasan, Kong. Sama
Si John. Agak benar tuh. Mesti gua kasih pelajaran tuh tukang dawet. Celet tangan lo. Gosong begini lagi.
Neng Rika berangkat sekarang. Ayo, Kakak.
Bang, Tati cobain lagi ya. Tadi kan udah. Tati pengen lihat lagi. Ya udah.
Bang ojek dulu ya. Ntar aja. Ntar yang nilai Tati cakep apa enggak.
Masukin aja langsung. Iya, Bang. Ih, Bang Udin kok galak sama Mas Pur? Maaf, Ani. Mas Pur, masukin ya.
Ani, Mas Purnya.
Iya, lagi jalan-jalan nih.
Mau ketemu Pak RW, Bang.
Ojak, Pak, saya. Oh.
Bisa panggilin sebentar?
Oh bisa, Pak, bisa, bisa. Oh iya, makasih, Bang.
Iya. Ntar Pak ya.
Pak Lurah.
Eh, Pak RW.
Ada apa, Pak Lurah?
Saya tadi sama Romli keliling-keliling.
Lihat tong sampah terguling, Pak RW.
itu enggak pak
Itu enggak, Pak.
Itu udah saya beresin.
Jangan sekali lagi begitu lagi, Pak RW.
Dan juga ingat pesan saya.
Sampaikan ke warga.
Tolong jangan cuek tentang kebersihan, Pak RW.
Baik, Pak Lurah.
Baik, kalau gitu saya pamit dulu Pak RW ya.
Saya juga pamit dulu, Pak Lurah.
Kan tuh tangan.
Buktinya dia nangis, main petasan.
Lu yang ngasih ya?
Kagak, katanya kemarin dapat uang dari Babe.
Ah, gua ngasih cuma 10.000.
Ron, lu dapet dari mana petasan segitu banyak?
Ngutang sama yang jualan petasan, Kong.
Sama si John.
Agak bener tuh.
Mesti gua kasih pelajaran tuh tukang dawet.
Lagi.
Neng Rika berangkat sekarang.
Neng Rika megangnya jangan kenceng kenceng.
Takut puasa Aa batal.
Ada bidadari turun rawa bebek.
Lo lihat si John yang jualan es dawet kagak?
Hari ini belum lihat, Be.
Babe mau beli es dawet ya?
Selama bulan puasa kan si John nggak jualan es dawet.
Itu mah gue juga tahu.
Yaudah, anterin gue ya.
Saya mau pulang, tidur, capek, perut lapar.
Jadi ceritanya lo gak mau nganterin gua nih?
Naik motor aja dah biar cepet.
Masa Tati pakai baju beginian?
Ini bajunya dilipat dulu.
Ntar sampe sono baru dipake.
Oh, seperti itu.
Wah, anak emak cakepnya minta ampun.
Jangan godain Tati gitu dong.
Buruan sudah siap-siap Gi.
Katanya jam 3 kudu nyampe Ancol.
Tati siap-siap dulu ya.
Eh, lu udah manggil bajaj belum?
Bajaj bakal apaan, Mak?
Ya bakal bawa anak gue ke Ancol.
Masa lo mau bawa pakai motor lo yang butut?
Ini.
Kenapa berhenti, Kakak?
Bingung milih jalannya.
Ya, berarti kita nyasar dong.
Saya mau nanya, kalau jalan ke PRJ ke mana ya arahnya?
Udah kelewatan jauh, Pak.
PRJ ada di sebelah utara.
Terus muter dulu ke arah timur.
Lurus ke arah selatan.
Nanti ketemu PRJ.
Kamu gak percaya sama saya? Saya percaya.
Bang, cuman saya bingung.